Ngapain lagi lo datang kemari?
Mau nyari gara-gara?
Terus terusan kayak begini.
Jangan-jangan lu mau meres lagi ya?
Eh, gue bilangin sama lu ya.
Gue gak bakalan mau diperes sama orang kayak lo.
Jangan marah-marah kayak gitu dong, Ji.
Maksud kedatangan kita kemari.
Eh, mau makan di rumah gue lagi?
Ya mau pulang lah.
Ngapain gue di sini terus?
Sorry ya. Tapi kan belum bayar.
Hah? Kita berdua bayar?
Ada apa sih?
Kak Tika sama Mami gak mau bayar buburnya.
Ibu-ibu, kalau habis makan itu harus bayar dong, nggak pergi begitu aja.
Lah, anak gua kan kerja di mari, ngapain gua mesti bayar?
Kusut bener sih lu.
Jadi karena Lela kerja di sini, terus makan.
Seenaknya aja nggak bayar gitu.
Udah.
Buburnya dimakan kan? Nggak dibuang?
Nggak usah bayar.
Om Haji Sulam baik banget sih.
Pulang dulu ya.
Lah siap dipotong gaji untuk bubur ini.
Bubur cuma dua mangkok.
Kadang juga bubur kan kagak habis.
Anggap aja tuh yang nyisa, ya.
Ro ke belakang.
Hatinya masih sakit sama yang kemarin.
Sering datang kemari.
Itu namanya silaturahmi.
Pan penting itu.
Iya, Maji, insya Allah.
Oh, jadi yang umur 10 tahun yang kerjanya jadi asongan gitu.
Tadiannya sih juga ayah tuh ngelarang banget, Mak.
Si Joni itu jadi pedagang asongan.
Tapi bagaimana ya, Mak?
Si Joni itu pendiriannya keras banget sih.
Ayah ikhlasin juga, Mak.
Yang penting pan si Joni itu baik-baik aja, Mak, di jalan.
Ngomong-ngomong, cucu emas sekarang berapa ya?
Ayah belum bisa kasih keturunan buat Bang Sulam.
Ya kalau usaha supaya dapat cucu gitu sih ya udah banyak.
Kan semuanya itu kan bagaimana Allah kalau soal anak, ya kan?
Kalau ayah ini salah kata ya, Bu Haji.
Kalau kita mintanya khusyuk, sungguh-sungguh sama Allah, pasti akan dikabul.
Kalau soal kehamilan dia nih, si Rodia, ini udah.
Tinggal waktu aja, tinggal.
Ngapain lagi lo datang kemari?
Mau nyari gara-gara?
Ngancem-ngancem gue terus-terusan kayak begini, neror gue.
Jangan-jangan lu mau meres lagi ya?
Eh, gue bilangin sama lu ya.
Gue gak bakalan mau diperes sama orang kayak lo.
Jangan marah-marah kayak gitu dong, Ji.
Maksud kedatangan kita kemari cuman mau.
Mau makan di rumah gue lagi?
Kita berdua mau.
Mendingan lu berdua nih istighfar.
Jangan nyari rezeki pakai ngancem-ngancem orang.
Ntar bukannya jadi daging, malah tambah seret rezeki lo.
Ada apa ya dengan Pak Haji Sulam?
Gak biasanya Pak Haji Sulam galak kayak gitu.
Kita kemari mau ngingetin Pak Haji supaya Pak Haji hati-hati sama.
Oh, lu mau ngancem gue?
Gua nggak takut sama lo. Lu jual gua beli.
Lu ngajak bengkai, gua jabanin.
Keras atuh.
Malu tuh sama pelanggan.
Istighfar tuh, Ji.
Udah deh, mendingan lu berdua pada pergi deh.
Gue jadi emosi nih, mendingan lu pergi deh.
Kita kagak ada maksud bikin lo marah-marah, Ji.
Yuk.
Gue juga.
Ada apa sih, Ji?
Kok tiba-tiba jadi marah-marah begitu? Ada apa?
Nggak tahu, Mang.
Yaudah deh, gue sholat dulu ya.
Biar hati gue tenang.
Tolong tungguin warungnya.
Lu nawarin gua jadi tukang bubur lagi?
Gak salah denger nih gua.
Lu udah gak mau lagi nih dagang bubur?
Itu kan kerjaan halal.
Bukannya gua nggak mau.
Tapi lu sama Poro dia udah terlalu baik sama.
Gua malu.
bukannya gue nggak mau

Kenapa mesti malu?
Dar, lu udah punya niat.
Niat pengen berubah ke arah yang lebih baik.
Gue dukung sepenuhnya niat lo tuh.
Tangan lu kenapa tuh?
Berantem lu ya?
Berantem sama maling.
Katanya lu mau tobat.
Kok berantem lagi sih?
Ceritanya panjang, Lam.
Loh, itu kan sirup.
Ngapain dia sendirian di sini?
Kita kan mau ketemu sama dia.
Oh, jadi kita ke sini mau ketemu sama dia?
Duh, kenapa gue mesti temuin Rumana?
Tapi gue gak boleh nyerah.
Di depan dia gue mesti tunjukin sikap baik gue.
Biar dia tahu kalau gue udah jalan sama Robi.
Tambah hancur hati lo.
Kenapa sih Tata?
Jadi kelihatan kayak cacing lagi tripping di gurun pasir gitu mukanya.
Kenapa?
Kenapa sikap Rumana malah jadi baik begini sih sama Robi?
Bukannya seharusnya dia cemburu sama gue.
Rum, kenalin Tata.
Ini teman kantor abang yang waktu itu abang ceritain.
Duduk, Bang Robi.
Ngapain buru-buru sih, Rum?
Kenapa sih, Bah?
Ada satu hal yang Umi mau sampaikan sama Rum.
Kalau dengar berita ini, Rum.
Berita apaan sih, Bah?
Bikin penasaran banget.
Oh, Rum tahu.
Apa jangan-jangan Abah pasti mau ngabarin kan ke Rum?
Kalau tanah yang di Desa Pahlawan itu udah laku ya?
Bukan itu, Rum.
Tambah penasaran deh, Rum.
Sebentar lagi warga di kampung ini akan menyaksikan sesuatu yang dahsyat.
Lebih dahsyat lagi dari tanah kita yang ada di desa Pahlawan Setia itu.
Umi jamin kalau orang yang dimaksud Abah itu.

Malam ini Abah akan membongkar kebusukan seseorang di depan warga.
Biar Pak Kades pun tahu.
Apa sih yang dimaksud sama Abah?
Apa ini ada hubungannya sama Bang Haji Sulam ya?
Sebelumnya, saya minta maaf kepada warga sekalian.
Karena telah mengundang secara mendadak dengan keadaan yang seperti ini.
Ini urusan instruksi dari Pak Lurah.
Kalau Haji Muhyiddin mempunyai informasi yang sangat menyenangkan.
Wah.
Sudah, sudah.
Sekarang saya persilakan Haji Muhyiddin untuk menyampaikan informasinya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sesuai dengan tema rapat kita malam ini yang sudah disampaikan oleh Pak RW.
Kalau saya akan menceritakan sebuah cerita yang sangat mencengangkan.
Dan selama ini meresahkan kampung kita di sini.
Ya, saya sekarang sudah punya saksi.
Sekaligus sebagai bukti.
Bahwa ada warga kita yang ternyata benar telah menjadi bos preman preman yang meresahkan kita selama ini.
Preman lagi dibahas.
Bahkan ada yang melihat dengan mata kepalanya sendiri.
Dua preman itu menyerahkan atau menyetor uang hasil jambret dan nyopet kepada Haji Sulam.
Hah?
Kain.
Itu artinya kita harus berhati hati.
Karena orangnya kita sudah sama-sama tahu bahwa beliau adalah pengusaha rumah makan yang sukses.
Kenapa berita begini yang diumumin?
Kok saya yang disebut?
Abang jangan ikut emosi.
Perbanyak istighfar, Bang.
Gue berusaha tenang.
Mampus lu, Lam.
Akhirnya gue bisa bikin lu malu di hadapan orang semua.